Biro Gorontalo, ada satu informasi untuk Cerita Nusantara kali ini.
Saudara, di hari kemenangan, di hari yang fitri itu dirayakan seluruh umat muslim dengan rasa bahagia dan penuh serta penuh kegembiraan.
Berbeda dengan warga binaan Lapas kelas 2A Kota Gorontalo, suasana bahagia berubah menjadi tangis haru warga binaan usai pelaksanaan sholat Id di masjid.
Suasana haru mewarnai perayaan Idul Fitri di Lapas Kelas 2A Kota Gorontalo.
Sejumlah warga binaan berpelukan sambil menangis usai pelaksanaan sholat Id di masjid.
Suasana seperti ini muncul lantaran sebagian warga binaan merasa sedih.
Tidak bisa bersama keluarga tercinta pada perayaan Idul Fitri kali ini.
Perayaan Idul Fitri memberikan makna dan
Pelajaran tersendiri bagi mereka saat jauh dari keluarga karena menjalani hukuman.
Bagi mereka, menjalani kehidupan sebagai warga binaan memberikan makna tersendiri serta mampu menumbuhkan rasa kebersamaan dan kekeluargaan.
Menjadi warga binaan di lembaga pemasyarakatan dinilai telah mengubah mereka menjadi lebih baik serta belajar cara hidup bermasyarakat.
Makna yang saya dapatkan di Idul Fitri kali ini adalah sangat begitu besar maknanya.
Mulai dari kebersamaan yang kami jalin selama ini di sini, itu membuat kami jadi persaudaraan yang cukup besar.
Dan insya Allah bukan cuma sampai di sini kami jadi bersaudara, akan kami keluar nanti itu jadi saudara kami.
Dan selama kami di sini, alhamdulillah ini bukan sebagai satu lapas yang ini, tapi ini adalah menjadi pesantren bagi kami yang ada di sini.
Karena kegiatan-kegiatan yang ada di sini itu merupakan pesantren yang ada di luar. Dan insya
Teman-teman kita keluar dari sini, insya Allah menjadi orang-orang yang beriman dan berguna bagi untuk masyarakat yang ada di luar.
Perayaan Idul Fitri di Lapas Kelas 2A Kota Gorontalo dirayakan dengan sholat Id bersama dengan warga binaan dan petugas lapas.
Disertai adat penyambutan yang dilakukan tokoh adat Gorontalo.
Pada momen Idul Fitri, ada sejumlah warga binaan yang memperoleh remisi dari pemerintah.
Nanti insya Allah akan dibacakan perolehan remisi sesuai dengan usulan kami.
Ada 358 orang dan dua di antaranya akan menghirup udara bebas pada hari ini.
Selain bersilaturahmi dengan sesama penghuni lapas, warga binaan juga diberikan kesempatan menerima kunjungan keluarga.